Anak-anak biologis tidak bisa dinafikan gitu ya, artinya tidak bisa dinegasikan.
Tapi bahwa kemudian saya punya cara sendiri untuk menjemput kesempatan-kesempatan politik.
Dengan berkampanye dari bawah, dari dapil, kemudian pernah kalah juga.
Akhirnya kemudian juga membuktikan alhamdulillah bisa menang.
Itu batu bata yang saya susun sendiri gitu.
Kali ini kita akan ngobrol dengan salah satu tokoh muda di partai politik.
Yang sering disebut sebagai putra mahkota di Partai Amanat Nasional.
Lalu seberapa jauh tokoh muda ini tahu soal pemilih generasi milenial?
Dan bagaimana tokoh muda ini menjawab soal stigma ia menjadi anak emas dan juga putra mahkota di Partai Amanat Nasional.
Kita sudah bersama dengan Wakil Ketua Umum dari Partai Amanat Nasional, Hanafi Rais.
Terima kasih Mas Hanafi mau meluangkan waktu.
Mas Hanafi kesibukannya apa habis pulang dari dapil menemui konstituen?
Ini kebetulan habis reses, jadi kita isi dengan acara reses di dapil.
Dengan di beberapa kabupaten kota.
Sekaligus juga karena ini udah masanya kampanye ya, kita bersama dengan caleg-caleg daerah provinsi.
Konstituennya Mas Hanafi banyak gak sih anak-anak generasi milenial?
Pemilih milenials itu banyak gak sih, Mas?
Banyak, dapilku kan di Jogja ya, dan Jogja itu kota pelajar.
Kemudian juga kota budaya, banyak seniman, banyak pelajar.
Dan rata-rata memang pemilih pemula terbesar di Jogja itu dari 2,6 juta pemilih itu adalah anak-anak muda.
Dan mereka adalah bisa dikatakan generasi milenial, umurnya 20-an sampai ya hampir 30-an itu yang sebagian besar ada di Jogja.
Jadi itu fakta yang

jadi itu fakta yang agak beda
Tahun yang lalu, karena jumlahnya makin besar sekarang ini.
Dan tampaknya ini para politisi semuanya langsung bergaya milenials.
Yang dulu yang gak punya Instagram langsung buat Instagram.
Yang biasanya nggak pernah ngevlog sekarang ngevlog.
Terus pakai sneakers nih kayak contohnya Mas.
Dari dulu.
Oh, itu dari dulu ya. Terus pakai jaket bomber.
Nah, ini kalau menurut Mas Hanafi memang politisi harus ikut gayanya generasi milenial supaya dapat suara.
Sebenarnya yang dicontoh dari
Generasi milenial itu bukan cuma berhenti di penampilan ya.
Karena kalau cuma penampilan, gaya sepatu, gaya baju, gaya rambutnya.
Dan mungkin kata-kata di sosial media yang dipakai.
Itu kemudian bisa nggak match kalau kemudian semangat generasi milenialnya tidak ditangkap oleh mereka.
Para pengambil keputusan maupun politisi ya.
Jadi yang saya tangkap generasi milenial itu adalah mereka yang cenderung punya sentimen anti mainstream.
Tapi juga di sisi lain kalau mereka merasa ini terlalu beresiko.
Mereka menyiapkan alternatif-alternatif lain.
Jadi makanya kemudian banyak sekali yang saya amati berbagai sektor bisnis.
Muncul banyak ekonomi kreatif yang sebagian besar anak muda melalui startup.
Lantas banyak modifikasi seni ruang maupun seni panggung yang kalau mereka bikin event itu solidaritas milenialnya kuat gitu.
Dan yang saya suka dari generasi milenial sekarang ini adalah setinggi-tinggi mereka menjadi orang yang identitasnya itu modern, global.
Mereka punya akar budaya yang kuat.
Tapi kalau menurut Mas Hanafi, generasi milenials yang sekarang yang akan nanti ikut memilih di 2019.
Mereka sebetulnya melek politik nggak sih, Mas?
Karena kan sekarang mereka itu menjadi generasi yang sebetulnya paling sulit ditebak.
Dulunya mungkin iya ya.
Karena generasi milenial ini adalah mereka yang lahir ketika dulu rame-rame kita reformasi ya.
Mereka mungkin baru lahir.
Atau masih balita atau bahkan mungkin masih umur SD.
Sehingga sense transisi politik pada waktu itu mungkin tidak setajam kita sekarang.
Mereka dibesarkan dengan banyak peristiwa global yang sifatnya itu tidak pasti, seperti terorisme.
Krisis ekonomi, krisis moneter yang global, yang dampaknya juga langsung ke mereka gitu.
Sehingga mereka dalam sebuah pencarian identitas yang saya katakan tadi, di satu sisi mereka tahu dunia luar.
Tapi di satu mereka tidak mau kehilangan akar budayanya.
Dan ketika mereka masuk ke politik.
Saya lihat mereka punya minat.
Dalam arti ingin tahu lebih dulu.
Apa sih sebenarnya di politik itu yang dibicarakan?
Kemudian kalau bicara soal legislasi, apa sih hubungannya dengan kehidupan langsung mereka gitu.
Jadi mereka pelan tapi pasti.

dan saya yakin akan semakin banyak generasi milenial yang datang ke politik

dan saya yakin akan semakin banyak generasi milenial itu masuk ke politik
yang akhirnya terjun ke politik

sebenarnya empat puluh persen
Kita berangkat dari pemahaman tadi bahwa generasi milenial itu
Sekalipun sebutannya sama umum, generasi milenial.
Lahir tahun 80-an akhir atau 90-an.
Tapi mereka ini sebenarnya coraknya itu heterogen.
Bahkan masing-masing daerah itu punya corak generasi milenial yang berbeda-beda.
Sebenarnya konsep kampanye PAN itu adalah multi local campaign.
Jadi kita sasar generasi milenial, tapi di Jogja sendiri, di Jawa Timur beda.
Di Solo berbeda, di Bandung juga berbeda.
Jadi masing-masing punya pendekatan lokal sendiri-sendiri.
Oke, buat PAN dan juga buat Anda.
Seberapa penting sebetulnya suara generasi milenials untuk pemilih 2019?
Untuk pemilu 2019 nanti?
Pertama jumlahnya kan besar.
Sebagian besar.
Pemilih pemula sebagian besar adalah pemilih itu adalah milenial.
Itu artinya berarti 30-50 tahun lagi mereka yang akan mewarnai dinamika bangsa kita ini ya.
Di sisi bisnis mereka sudah jelas punya peran yang dominan. Ya.
Di sisi seni mereka juga terus punya karya-karya yang luar biasa spektakuler.
Termasuk yang internasional ya.
Nah, di politik ini sebuah keniscayaan.
Mereka akan mewarnai langsung. Ya.
Dan saya kira dari sisi PAN sendiri kan sudah banyak aktivis-aktivis yang termasuk generasi milenial.
Yang memilih dapilnya sendiri.
Kemudian berkampanye dengan gaya.
Corak identitas mereka sendiri.
Dan kita harapkan itu mereka juga akan berhasil.
Pan kan dulu banyak artis-artis ya untuk menjadi vote getters.
Apakah kemudian sekarang ini
Pan banyak mengambil anak anak muda sebagai caleg.
Atau masih tetap mengedepankan ataupun menjual?
Dalam tanda kutip artis-artis muda juga untuk menjadi vote getters atau gimana, Mas?
Pada waktu rekrutmen caleg kemarin.
Kita memang membuka secara terbuka lintas segmen ya.
Dan dari rekrutmen yang alamiah itu.
Kita senang karena caleg yang sekarang ini di PAN ini.
Itu sebagian itu juga diisi oleh mereka yang mantan aktivis mahasiswa.
Sebagian ada juga yang artis.
Sehingga dengan kehadiran aktivis mahasiswa.
Mantan ketua BEM, presiden BEM dan lain sebagainya.
Itu memberi semacam apa ya?
Dulu PAN ini lahir dari orang-orang kampus gitu.
Banyak aktivis.
Kemudian mungkin karena dinamika politik.
Banyak mungkin pengusaha.
Tapi sekarang gelombang aktivis mahasiswa yang
Dulu di kampus itu juga akhirnya masuk menjadi caleg kita.
Itu artinya berarti PAN apa?
Muncul geroh baru untuk memenangkan legislatif besok.
Itu emang belum ada sosmed.
Tapi kan lebih dari bullying waktu itu.
Karena kemudian ancaman pembunuhan.
Kemudian surat kaleng.
Ancaman melalui telepon.
Dan itu artinya berarti kan nyawa bisa jadi kan.
Bicara soal regenerasi partai ya.
Sekarang ini kan partai partai politik tuh lebih banyak dipimpin oleh orang tua.
Dalam tanda kutip seperti kita tahu Pak SBY di Demokrat.
Kemudian Bu Mega di PDIP.
Pak Amin juga ada di Partai Amanat Nasional gitu.
Apakah sekarang ini generasi muda
Generasi milenial sudah saatnya untuk meraih ataupun mengambil tampuk pimpinan di partai.
Anak muda atau generasi milenial itu.
Diminta atau tidak.
Dipaksa atau tidak.
Itu niscaya mereka akan masuk ke politik dan mengambil kepemimpinan di partai politik masing-masing. Ya.
Itu sebuah keniscayaan bagi saya.
Jadi tidak mungkin direkayasa.
Akan berjalan secara natural.
Tinggal apakah akan sesegera mungkin atau mungkin masih menunggu 5-10 tahun lagi ya.
Tapi kalau melihat.
Geliat politik anak-anak muda sekarang.
Generasi milenial yang sudah gandrung dengan politik.
Mereka ingin tahu kontroversi itu sebabnya apa di politik.
Pro kontranya apa?
Saya kira itu akan terjadi lebih cepat ya.
Di masing-masing partai politik.
Insya Allah siap.
Ya gini, kalau soal siap.
Semua kader pasti punya kesiapan masing-masing ya.
Kalau kemudian mau kapan dan bagaimana di saat apa.
Itu saya kira juga soal garis tangan saja kan gitu.
Tinggal momentumnya apa.
Kemudian kita bagaimana menyikapi momentum itu yang saya kira disiapkan oleh masing-masing orang.
Termasuk saya sendiri.
Mas, belakangan ini kan keluarga Pak Amin Rais banyak disorot.
Kemudian banyak dibully oleh netizen yang rata-rata mereka ini generasi milenials.
Mas Hanafi melihatnya bagaimana?
Saya justru senang menikmati pro kontra itu.
Dan salah satu yang membuat kita ini husnudon dengan cyberbully atau pro kontra yang terjadi itu adalah.
Bahwa yang mereka perdebatkan, yang mereka pro kontrakan itu adalah sebuah gagasan atau karya.
Jadi misalnya film adik saya Hanum Rangga.
Menjadi kontroversi karena dibandingkan dengan film yang lain.
Lantas kemudian berlarut-larut.
Dan itu kemudian menurut saya sisi hikmahnya adalah.
Mereka ini sedang pro kontra tentang sebuah karya seni.
Kemudian di sisi lain kalau misalnya saya juga punya statement politik yang saya buat di DPR sebagai Komisi 1.
Misalnya kemudian memanen pro kontra ya saya senang-senang saja.
Justru itu juga yang harus kita nikmati sekarang ini.
Karena itu bagian dari discourse ya.
Bagian dari wacana.
Jadi nggak baper ya kalau misalnya kemudian dibully sama netizen. Jangan.
Sama masyarakat.
karena politik sekarang nggak baper ya
Sekarang nggak baper ya? Jangan baper ya.
Nggak baper sama sekali ya.
Menyandang nama Rais di belakang nama Anda, putra Pak Amin Rais, tokoh reformasi di tahun 98.
Gimana sih, Mas, rasanya?
Soalnya kan Pak Amin tuh sering sekali ya mengeluarkan pernyataan kontroversial.
Kemudian menjadi sasaran tembak oleh lawan lawan politik, oleh netizen juga dibully.
Ya udah biasa.
Biasanya.
Dari Pak Amin itu kan isu yang sangat kontroversial.
Waktu itu kan tahun 93 ketika mencuatkan ide suksesi, suksesi nasional.
Pergantian kepemimpinan nasional yang pada waktu itu bagi banyak orang tabu.
Untuk meminta Soeharto itu turun dari kekuasaan kan gitu.
Sehingga waktu itu memang belum ada sosmed.
Tapi kan lebih dari bullying waktu itu karena kemudian ancaman pembunuhan.
Kemudian surat kaleng, ancaman melalui telepon. Dan itu artinya berarti kan nyawa bisa jadi kan.
Nah, sementara sekarang ini kalau sekarang cyberbully itu justru kita terima kasih sama sosmed.
Orang cuma marah di sosmed aja.
Tadi nggak sampai kemudian mengancam membunuh fisik, itu malah jauh dari itu.
Karena merasa sudah puas tertumpahkan di sosmed.
Dan itu kan dunia maya.
Jadi saya kira ada sisi baiknya kalau orang marah-marah di sosmed.
Tapi kalau ketemu di lapangan, ketemu di konstituen, ketemu di dapil.
Ada nggak sih yang ngebully kayak gitu atau hanya di sosmed aja atau hanya di dunia maya saja gitu?
So far yang aku rasain itu di sosmed saja.
Ketika sudah bertemu fisik tatap muka gini, orang ada etikanya ya.
Ada kesungkanan kalau kemudian mau ngawur misalnya ya.
Apalagi juga di sisi lain ada resiko hukumnya kalau orang misalnya asal ngomong kan.
Jadi memang dunia nyatanya dengan dunia maya itu jauh berbeda.
Kalau semua orang sudah merasa puas marah di dunia maya, alhamdulillah.
Berarti nggak terjadi kekerasan secara nyata kan?
Nggak terjadi kerusuhan dan lain sebagainya.
Jadi enak-enak saja.
Oh gitu. Tapi kalau
Mbak Hanum, Mas Mumtaz, putra putrinya Pak Amin yang lain?
Merasa tersudut gitu gak sih dengan apa yang terjadi?
Selain kita nggak boleh baper.
Secara manusiawi pasti ada misalnya apa ya?
Ada kritik atau ada serangan yang bahkan misalnya ngawur sekalipun ya, atau fitnah.
Itu kan kadang ya secara manusiawi kalau kita ini masih lurus kan.
Mesti juga merasa apa ya, tersentil ya.
Artinya, ini kok ngawur, ini kok sudah kebablasan dan lain sebagainya.
Itu saya kira manusiawi ya.
Tapi bahwa kemudian kita secara umum menyikapinya itu dengan lebih santai.
Justru kemudian mengambil hikmah baik dari adanya perdebatan pro kontra di apa.
Antara para netizen itu yang menjadi sikap utamanya gitu.
Jadi supaya lebih santai, lebih produktif menyikapi.
Tidak terlarut dan terbawa emosi.
Gimana sih Mas, Anda keluar dari bayang-bayang Pak Amin Rais gitu?
Bagaimana keluar dari bayang-bayang?
Ya, secara biologis memang namanya sudah Hanafi pakai Rais. Ya.
Tinggal begini, saya menganalogikan antara saya dengan Pak Amin.
Atau saya dengan adik-adik saya dengan Pak Amin.
Itu memang tinggal serumah, ya, ibaratnya nih ya.
Tapi kan punya kamar masing-masing gitu.
Atau kalau ibaratnya ini sebuah negara begitu.
Tapi bisa jadi tinggalnya di pulau yang berbeda-beda.
Artinya di satu sisi memang.
Ini keluarga besar Amien Rais. Ya.
Tapi di sisi yang lain, corak gayanya.
Kemudian mungkin gagasannya.
Itu juga bisa berbeda juga gitu.
Beberapa kali saya dan termasuk adik-adik.
Pernah juga menyampaikan saran ke Bapak.
Pak, mungkin kalau mau menyampaikan pesan yang lugas.
Itu bahasanya mungkin diperhalus kayak gitu.
jadi saya juga bisa menyampaikan saran ke bapak
Apa yang membuat Anda berbeda dengan Pak Amin Rais?
Mungkin lebih kalem dibandingkan dengan Pak Amin Rais. Ya.
Iya, itu benar.
Pak Amin kan sangat ekspresif.
Kemudian saya lebih ya terbuka dengan semua orang ya.
Artinya saya lebih banyak mendengar pendapat orang dari semua segmen ya.
Dan saya menikmati proses itu.
Ini Amien Rais tidak pernah akan tidak jujur.
Takut apalagi.
Ya. Takut kepada yang di langit. Ya.
Semua itu manusia seperti saya ya.
Kalau bisa mengkritik, apa sih sebetulnya yang Anda lihat kurang di seorang sosok Amin Rais?
Apa yang Anda lihat Pak Amin tuh harusnya Bapak lebih begini gitu.
Beberapa kali saya dan termasuk adik-adik pernah juga menyampaikan saran ke Bapak.
Pak, mungkin kalau mau menyampaikan pesan yang lugas.
Itu bahasanya mungkin diperhalus kayak gitu.
Tapi ya saran kita ini juga diterima oleh Pak Amin.
Di satu sisi.
Tapi juga di sisi lain tergantung masalahnya.
Karena kemudian Pak Amin merespon dengan
Kalau memang masalahnya sudah sangat pelik, sudah urgent.
Dan katakanlah ya pemerintah tidak berbuat apa-apa.
Ya berarti harus keras.
Jangan pakai eufemisme, jangan pakai muter-muter gitu.
Nanti malah nggak ketangkep pesannya.
Nah, dari situ juga kemudian kita pun juga belajar gitu.
Oh, berarti tidak cuma asal halus.
Tapi juga tidak terus-menerus keras saja.
Kalau soal meremehkan pesan politik.
Nggak sih bahwa Pak Amin itu memang
Sengaja mengkader putra putrinya untuk masuk ke politik.
Kemudian disiapkan untuk menjadi pimpinan tertinggi.
Di Partai Amanat Nasional ke depannya?
Tidak pernah Pak Amin punya pesan seperti itu ke kita.
Dan saya cek-cek juga ke petinggi partai yang lain gitu.
Pak Amin Rais juga nggak pernah menitipkan itu ke para senior di partai juga.
Jadi saya justru merasa sebagai anaknya Amien Rais itu.
Di langsung taruh di kolam gitu, terserah.
Habis ini bisa berhasil mencoba berenang-renang.
Kemudian dia bisa tetap mengapung.
Atau kemudian akhirnya malah tenggelam sendiri gitu.
Jadi bukan diberi tangga.
Untuk kemudian pasti naiknya gitu.
Tapi diberi kolam supaya belajar renang.
Silahkan, kalau gagal ya pasti akan tenggelam.
Nah, itu belajar sendiri gitu.
Bagaimana Mas Hanafi.
Menjawab cibiran dan juga stigma dari teman-teman di partai.
Kemudian lawan lawan politik.
Yang mengatakan bahwa Mas Hanafi ini mendapatkan karpet merah.
Kemudian mendapatkan privilege sebagai anak dari pendiri partai gitu loh.
Dibandingkan dengan kader-kader Partai Amanat Nasional yang lain.
Enggak lah, wakil ketua umum di PAN itu ada.
Kalau cuma satu, mungkin cibiran itu masuk akal. Gitu.
Tapi ada 12.
Ada yang seumuran saya, ada juga yang lebih senior. Ya.
Sehingga wakil ketua umum di PAN ini.
Mewakili berbagai generasi yang ada di PAN.
Baik ketika mendirikan PAN.
Termasuk yang mengabsorb generasi milenial sekarang ini yang masih muda-muda juga.
Sebagai wakil ketua umum.
Tapi kan Pak Amin ketua Dewan Kehormatan di Partai Amanat Nasional.
Posisinya agak lebih tinggi dari ketua umum, Mas.
Iya, Dewan Kehormatan.
Tapi ketua umumnya kan bukan Pak Amin Rais lagi.
Dan Pak Amin pun walaupun pendiri partai cuma jadi ketua umum sekali loh.
Ya kan? Setelah itu Pak Hatta Rajasa, Pak Susno Bahir, baru kemudian Pak Zulkifli Hasan.
Dan saya di partai aktif sebagai pengurus baru sekarang ini. Gitu.
Setelah lama Pak Amin tidak jadi ketua umum.
Dan bahkan bukan menjabat di parlemen lagi Pak Amin Raisnya.
Jadi saya melihat dari sisi saya sendiri ya.
Oke, betul, ini anak-anak biologis tidak bisa dinafikan gitu ya.
Artinya tidak bisa dinegasikan.
Tapi bahwa kemudian saya punya cara sendiri untuk menjemput kesempatan-kesempatan politik.
Dengan berkampanye dari bawah, dari dapil.
Kemudian pernah kalah juga.
Akhirnya kemudian juga membuktikan alhamdulillah bisa menang.
Itu batu bata yang saya susun sendiri gitu.
Pak Zul kan adalah besannya Pak Amin Rais.
Pak Zulkifli Hasan yang ketua umum PAN sekarang ini kan adalah besannya Pak Amin Rais.
Otomatis banyak stigma yang menyebut bahwa Partai Amanat
Nasional adalah partai keluarga yang dimiliki oleh Pak Amin Rais dan juga Pak Zulkifli Hasan.
Enggak lah, waktu itu kan terpilihnya Pak Zulkifli Hasan kan melalui sebuah proses demokrasi yang luar biasa.
Egaliter ya, one man one vote melalui kongres di Bali waktu itu.
Sehingga betul-betul tidak ada unsur bahwa ini karena dekat sama Pak Amin Rais.
Lantas kemudian terpilih jadi ketua umum, enggak gitu.
Tapi betul-betul penilaian oleh para pemilik suara pada waktu itu. Ya.
Dan waktu itu kan istilahnya hampir berimbang dengan Pak Hatta Rajasa.
Jadi kalau mau melihat proses politiknya yang natural.
Anggapan semacam itu sebenarnya sudah nggak berlaku lagi.
Nah, yang kedua, kalau ada saya kemudian ternyata ada hubungan dengan Pak Zulkifli Hasan karena adik saya misalnya.
Itu kan pilihan orang untuk mau menikah dengan siapa.
Tapi menjadi perkawinan politik loh, Mas.
Seperti di partai-partai lain loh.
enggak enggak ini enggak ada suruh politiknya
enggak ada kaitannya ya
Nggak ada unsur politiknya. Ya.
Ya, kita sebagai penutup ada kuis dalam 1 menit.
Mas Hanafi harus pilih di antara salah satu. Saya akan kasih pilihannya ya.
Oke, udah siap ya. Jawabnya cepat.
Film Hanum Rangga atau film Habibie Ainun?
Raisya atau Isyana?
Kuda atau motor modifikasi?
Oke, Prabowo atau Sandi?
Itu tadi obrolan ringan kita dengan putra mahkota dari Partai Amanat Nasional yang juga wakil ketua umum dari PAN, Hanafi Rais.
Lalu bagaimana hasil perolehan suara dari PAN?
bagaimana hasil perolehan suara dari pan di pemilu dua ribu sembilan belas kita tunggu
Nanti tanggal 17 April 2000.
terima kasih sukses juga